Ya tentu saya mengucapkan terima kasih atas kepercayaan yang sudah diberikan oleh para pemilih, masyarakat Indonesia, supporter, wasit, pelatih, pemain.
Tetapi yang kita harapkan dan kita lakukan hari ini belum merupakan kemenangan.
Ini bukan kemenangan, ini bukan kemenangan saya, tetapi harus kita buktikan menjadi kemenangan bersama.
Yaitu apa? Membangun yang namanya sepak bola bersih dan prestasi.
Dan waktu itu saya bilang, saya bicara bahwa perlu nyali memperbaiki sepak bola Indonesia.
Tidak perlu teori-teori.
Hari ini kita sudah tidak bicara nyali lagi.
Tapi kita bicara bagaimana nyali membuktikan memang kita berprestasi.
Dan tentu saya berharap dukungan para media semua menjadi watchdog, ya, watchdog sepak bola yang bersih.
Di mana saya berharap ini menjadi tujuan yang utama baru kita bicara prestasi.
Tidak mungkin kita bicara prestasi.
Tapi sepak bolanya nggak bersih.
dan ini tidak mudah
tidak mungkin kita berharap ini menjadi tujuan yang utama baru kita bicara prestasi